Kondisi kesehatan Doli Misa, balita berusia 3 tahun ini.
Sedang dalam pemantauan serius tenaga medis Puskesmas Oinlasi.
Kabupaten Timur Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur.
Balita ini menderita hipoksia parah setelah menjadi korban gigitan anjing gila pada 3 Mei lalu.
Malangnya, usai digigit anjing, balita ini tidak langsung dirawat.
Ia juga belum mendapatkan suntikan vaksin anti rabies.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten TTS,
Masih banyak masyarakat yang menolak untuk disuntik vaksin anti rabies atau VAR.
Mereka menolak karena terhasut berita bohong terkait vaksin telah memicu kematian seorang anak berusia 5 tahun. Pada saat gigitan ini masa inkubasi. Waktu pasien ini diberikan itu belum ada gejala. Jadi pasien ini diberikan VAR belum ada gejala. Gejala itu akhirnya kan tertuduhlah si VAR ini.
Padahal VAR tidak. Justru VAR ini membentuk antibodi dalam tubuh, barikade, tapi kalah dia nih karena sudah kadung inkubasi dari virusnya dalam tubuh sudah banyak.
Apalagi di wajah kan ini sangat dekat dengannya.
Jadi jangan main-mainlah dengan rabies, apalagi bilang, oh gara-gara vaksin. Oh tidak.
Sebelumnya Gina Anggela Kebau, bocah berusia 5 tahun meninggal dunia setelah dirawat selama 3 hari di RSUD Soe pada Minggu pagi 11 Juni.
Gina sebelumnya digigit seekor
Anjing di sejumlah bagian tubuhnya pada Sabtu 15 April lalu.
Gina sempat mendapatkan pengobatan, namun baru pada awal Juni ia menerima suntikan vaksin anti rabies atau VAR.
Bilang ininya sakit. Tenggorokan.
Jadi kasih minum air, dia minum tapi sambil tarik-tarik nafas. Pas mau kasih minum obat itu ya.
Jadi kami juga belum feeling ke gejala Gejala, ya.
Karena pas posisi lampu padam juga, jadi buka jendela itu yang dia langsung teriak.
Gina Anggela Kebau menjadi orang kedua yang meninggal akibat digigit anjing rabies di Kabupaten Timur Tengah Selatan.
Menurut data Satgas Penanganan dan Penanggulangan Wabah Rabies Kabupaten Timur Tengah Selatan mencatat,
Per Sabtu 10 Juni, total ada 200.
Kasus orang digigit anjing rabies di 22 kecamatan.
Kristongai, Timur Tengah Selatan, NTT.